Menyebut soal kuliner Betawi, yang populer di masyarakat adalah asinan Betawi atau dodol.
Namun sebenarnya masih banyak menu khas Betawi legendaris yang nikmat, namun makin jarang terdengar.
Situs Lembaga Kebudayaan Betawi menulis, budaya luar yang masuk ke Indonesia seperti Tiongkok, India, Arab, Portugis, dan Belanda.
Menyebabkan akulturasi budaya yang turut membuat makanan khas Betawi menjadi kaya ragam dan kaya rasa.
Di warung Betawi Bang Beeng di kawasan Bojongsari, Depok, ada menu Betawi yang terbilang langka.
Salah satunya Usam.
Usam sering juga disebut abong atau jambrong.
Makanan khas Betawi ini bahan bakunya ikan laut mirip teri.
Diolah dengan cara dikeringkan dan diasinkan, lalu diberi bumbu cabai.
Betawi juga menu sederhana seperti tumis jantung pisang yang gurih tanpa rasa pahit.
Ada juga bakwan oncom, gorengan berupa olahan dari fermentasi ampas tahu atau kacang kedelai yang rasanya juga gurih.

Yang juga tidak boleh ketinggalan adalah sayur besan.
Isiannya menggunakan kentang, kembang kol, pete, soun, serta terubuk, sejenis bunga tebu.
Hidangan berkuah santan ini menggunakan campuran cabai, bawang, dan udang kering.
Nih, sayur besan. Sayur besannya ada terubuknya. Terubuk ini termasuk langka juga nih di pasar.
Makanya sayur besan juga langka di warung-warung khas Betawi.
Empuk, enak.
Sayur besan kerap dijumpai pada rangkaian pernikahan adat Betawi.
Sebagai simbol kekeluargaan, sayur ini disajikan dari keluarga calon pengantin kepada besan atau orang tua calon pasangan.
Sang pemilik rumah makan mempertahankan keotentikan menu dengan menjaga kualitas dan rasa dari resep turun-temurun.
Jadi jangan sampai.
jadi jangan sampai ngapain
Makanan khas Betawi pinggiran ini hanya dikenal oleh orang tua saja, kemudian putus.
Nah, karena zaman sekarang kan lebih banyak orang memilih yang modern.
Kemudian kalau anak-anak lebih suka yang siap saji ya kan.
Makanya dengan cara kita menjual menu-menu makanan yang otentik ini, itu tujuannya melestarikan dan mengenalkan.

Rumah makan khas Betawi Babeh Sadeli di Pondok Aren, Tangerang Selatan juga punya menu tradisional Betawi langka.
Namanya pecak gurame.
Perpaduan ikan gurame goreng dan kuah asam pedas kaya rempah.
Kuahnya memakai cabai, bawang yang dihaluskan, digarang, lalu dicampur ke dalam air.

kuah berbumbu tersebut kemudian dikocok

Kuah berbumbu tersebut kemudian disiram di atas ikan.

Mempertahankan kuliner tradisional Betawi menjadi tantangan Sadeli, sang pemilik rumah makan.
Saya ingin memperkenalkan masakan Betawi ini bisa loh diandalkan dan nikmat jika kita apa.
ingin memperkenalkan jangan nanti generasi muda kita semakin jauh dari tradisi lokal lah
Ingin memperkenalkan, jangan nanti generasi muda kita semakin jauh dari tradisi lokal lah.

Budayawan Betawi Yahya Andi Saputra menilai menjamurnya kuliner modern, faktor penyajian hingga minimnya pemahaman akan kuliner tradisional.
Membuat makanan Betawi kurang digandrungi masyarakat, terutama generasi muda.
Yang tradisional itu rata-rata penyajiannya dan kemasannya yang kurang menarik di mata anak-anak zaman sekarang. Gitu.
Jadi itu aja sih menurut saya.
Di samping itu memang gerai-gerai.
Gerai terhadap kuliner tradisional yang memang agak terpojok, agak berada di belakang dari kemewahan-kemewahan.
Meskipun zaman sudah berbeda, namun kuliner Betawi yang kaya rasa dan kaya warna ini diharapkan tak pernah luntur dimakan usia.
Karena kuliner menjadi salah satu identitas budaya. Tim Liputan CNN Indonesia.